Jaksa penuntut umum meminta majelis hakim menolak nota keberatan atau eksepsi mantan pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab terkait kasus kerumunan di Petamburan, Jakarta Pusat.
Pernyataan ini dibacakan jaksa dalam sidang dengan agenda mendengarkan pendapat JPU terhadap eksepsi Rizik di Pengadilan Negeri Jakarta Timur, Cakung pada Selasa pagi.
Jaksa meminta agar pemeriksaan dalam persidangan kasus kerumunan Petamburan yang menjerat Rizik tetap dilanjutkan.
Jaksa berharap hakim bisa memberikan keputusan yang tepat dan adil terkait dengan kasus ini.
Jaksa penuntut umum juga memprotes kata-kata yang digunakan Rizik dalam eksepsinya yang menyebut jaksa dungu dan pandir.
Jaksa menilai pernyataan ex pentolan FPI itu merupakan cermin perkataan orang tidak terdidik dan tidak semestinya ada dalam persidangan.
Jaksa juga mengaku tidak terima dilabeli dengan kata-kata seperti itu.